Timnas Indonesia sudah merilis daftar pemain untuk berlaga di turnamen Piala AFF 2019.
Sintayong yang memimpin skuad Garuda menjalani pemusatan latihan di Bali telah memilih pemain yang bakal diandalkan.
Guna berlaga di Piala AFF demi gelar pertama Indonesia di turnamen sepak bola Asia Tenggara tersebut.
Menjadi kejutan tidak ada nama Elkan Baggott serta Sandy Walsh dalam 23 nama pemain.
Keduanya diketahui tidak dilepas klubnya masing-masing Gillingham dan KV Mechelen karena turnamen AFF tidak masuk dalam agenda FIFA.
Dikutip dari laman resmi PSSI, 23 nama pemain timnas di antaranya di posisi kiper Nadeo Argawinata, Riyandi, dan Syahrul Trisna dipilih untuk menjaga gawang timnas Indonesia.
Barisan pertahanan Indonesia akan diisi oleh nama-nama langganan timnas seperti Asnawi Mangku Alam, Fahrudin Arianto,
Hansamu Yama, dan Pratama Arhan.
Sintayong juga menyertakan pemain naturalisasi Jordi Amat yang kemungkinan besar akan mengisi starting eleven timnas Indonesia.
Lini tengah Indonesia banyak diisi oleh pemain-pemain muda seperti Marselino Ferdinan, Rahmat Irianto, dan Ricky Kambuaya.
Pemain naturalisasi Marc Klok juga dibawa Shin Tae-yong.
Piala AFF 2022 akan menjadi debut Klok di turnamen bergengsi di Asia Tenggara tersebut.
Sementara lini depan Indonesia diperkuat Ilyas Vasuljevic,
M. Rafli, Dendi Sulistiawan, dan Ramadan Sananta.
Spasojevic sepertinya akan menjadi pilihan utama Shin Tae-yong di lini depan.
Indonesia dijadwalkan akan menjalani laga perdana AFF 2022 menghadapi Kamboja pada Jumat 23 November mendatang di Stadion Utama Gelora Bung Karno.